Petugas jasa pikul jenazah di TPU khusus COVID-19 Cikadut, Kota Bandung.
Sempat melakukan aksi mogok selama 2 hari pada Selasa dan Rabu 24 hingga 25 Agustus 2022.
Aksi mogok dilakukan karena mereka mengaku belum menerima upah atau gaji selama 2 bulan.
Keterlambatan pembayaran upah ini sering kali terjadi setiap bulannya.
Namun, keterlambatan kali ini merupakan yang paling lama.
Sehingga mereka memutuskan untuk melakukan mogok kerja.
Dari awal juga emang nggak ada kepastian tanggal berapa kita itu mendapatkan salary gaji per bulannya.
Per tanggal berapa nggak ada kepastiannya.
Jadi ya terlambat terus gitu kan, tapi nggak selama inilah.
Kalau yang sekarang mungkin hampir 2 bulan terlambatnya, mungkin rekan-rekan juga dituntut oleh kebutuhannya.
Jadi nggak bisa sabar lagi.
Dan kemarin sempat berhenti juga.
Pemerintah Kota Bandung memastikan aksi mogok yang dilakukan tidak berpengaruh terhadap pelayanan.
Karena jasa pikul jenazah dilakukan para PNS yang bertugas di TPU Cikadut.
Proses pencairan gaji untuk petugas jasa pikul pun sudah dilakukan pada Kamis 26 Agustus.
Sehingga para petugas sudah kembali bekerja.
Pemkot Bandung beralasan keterlambatan gaji diakibatkan adanya refocusing atau perubahan anggaran.
Selain itu, mekanisme pencairan gaji bagi para petugas jasa pikul yang berstatus pegawai harian.
Lepas ini juga membutuhkan waktu yang lebih lama.
Karena melibatkan berbagai organisasi perangkat daerah atau OPD.
Per tanggal 30 baru diproses pendokumentasian.
Kemudian setelah selesai, baru diajukan ke Dinas Kebakaran selaku Sekretariat Satgas COVID-19.
Yang mana sumber anggaran BTT-nya biaya tak terduga itu ada di Dinas Kebakaran.
Nah, tentu di Dinas Kebakaran juga ada mekanismenya.
Panjang juga ada mekanisme yang harus ditempuh.
Setelah dari Diskar, kemudian baru diajukan ke BKAD, Badan Keuangan dan Aset Daerah.
Pemerintah Kota Bandung mencatat ada 35 petugas jasa pikul di TPU Cikadut yang sudah diangkat menjadi pekerja harian lepas.
Pemkot Bandung mengalokasikan dana sebesar 4 miliar rupiah untuk biaya operasional dan honorarium.
Bagi para pekerja harian lepas di TPU Cikadut untuk tahun 2020.
Laisa Nisa, Rizky Rahadian,
Bandung, Jawa Barat.